Terdakwa perintangan penyidikan Baiquni Wibowo mengaku memberi instruksi istrinya untuk menyerahkan hard disk ke penyidik.
Hal ini disampaikan terdakwa Baiquni dalam persidangan lanjutan perkara dugaan perintangan proses hukum.
Atau obstruction of justice di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang digelar sejak Kamis pagi.
Dalam persidangan ini, Baiquni hadir sebagai saksi mahkota bagi terdakwa Hendra Kurniawan, Agus Nurpatria, dan Arif Rahman Arifin.
Membeberkan kesaksiannya, Baiquni mengaku mengarahkan istrinya untuk menyerahkan flash disk dan hard disk yang berisi rekaman CCTV di Saguling yang ada di rumahnya.
Menurutnya, keputusannya untuk menyerahkan hard disk menunjukkan bahwa dirinya tidak berusaha untuk menutupi kejanggalan dalam peristiwa pembunuhan Yosua.
Di bulan Agustus.
Siap. Jadi siber pertama meriksa saya, siber hanya mencari flash disk yang mulia.
Hanya mencari flash disk?
Saya sampaikan sama anggota siber, kalau boleh berkenan ke rumah saya, nanti ketemu istri saya, video call sama saya.
Biar saya arahkan istri saya untuk menunjukkan di mana flashdisknya.
Jadi saya video call, saya arahkan istri untuk singkatnya ambil flash disk, ambil.
Hard disk. Ditunjukkan sama penyidik itu pakai handphone, diarahkan ke flash disk sama hard disk.
Dan yang ditanya sama penyidik itu yang dicari cuma flash disk saja?
Tapi saya sampaikan, "Bang, izin kalau berkenan itu flashdisknya bawa semua."
Kemudian harddisknya juga kalau berkenan silahkan dibawa Bang, tolong dicek siapa tahu ada.